Seorang wisatawan tergulung ombak di pantai Watu Lawang, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Sempat diselamatkan dan dilarikan ke rumah sakit, tetapi nyawa korban tak tertolong.
Video amatir memperlihatkan detik-detik proses evakuasi wisatawan.
Yang terseret ombak di kawasan Pantai Watulawang, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Tim SAR langsung menyelamatkan korban dengan turut menggunakan perahu jukung.
Korban yang tak sadarkan diri langsung dilarikan ke rumah sakit.
Namun naas, saat perjalanan korban dinyatakan meninggal dunia.
Sebetulnya sudah kita informasikan baik secara langsung maupun lewat medsos sesuai himbauan BMKG bahwa hari ini ada kenaikan gelombang 8 feet. Semua rombongan, 5 bis rombongan dari Temanggung, ini salah satu.
Terseret ombak. Kemudian tindakan personil.
Sudah berusaha memberikan pertolongan, kemudian korban bisa tertolong.
Namun dilarikan ke rumah sakit, kemudian dinyatakan MD.